Si Zahira masih ada di kamarnya, mah. Dan kayaknya
Ini. Mendingan sekarang kita cabut ke rumah.
Tapi Mama bingung deh, Mesya. Kita ngapain coba ke rumah sakit? Kita kan
Penting kita sampai sana, pasti Zahira.
berarti aku memang anaknya papa dong
silahkan aja kamu senang senang zahira
Tesnya, Non. Loh, kok bisa sama kamu? Kan kamu gak punya bon pengambilannya. Orangnya kan waktu itu ngeliat aku terus dia
Kenalin aku, makanya aku dikasih. Ah ya Non, itu nggak penting lah ya. Pokoknya sekarang yang penting Non simpen.
Sampai nyonya sama non yang galak itu ambil ini ya. Ini. Kak! Kak Mesya balikin dong, Kak. Enggak, pasti. Ayo buka cepetan. Iya, Ma. Kak Mesya tuh punya aku, Kak.
Bisa saya pecat. Kak, kembaliin dong, Kak. Kak Misha nggak berhak ambil itu dari aku. Enggak, yang penting sekarang gue punya bukti kalau lo
Tapi lemnya susah banget sih. Ya dirobek aja dong sayang, buruan dirobek. Robek, robek.
Cocok, Ma. Berarti aku memang anaknya Papa.
Dong. Silahkan aja kamu senang-senang, Zaira.
Mama Lena akan membuktikan.
Mama kamu dan si Iksan itu pasti punya hubungan. Mama Lena akan bongkar semuanya. Lihat. Kasih sialan. Man, ini beneran kan, Man? Man, tulisan ini beneran kan,
Non tuh cocok. Berarti Non itu anaknya Tuan Prabu.
Aku seneng banget man kalau.
Kalau ternyata aku udah tahu kenyataannya dan aku cocok main sama papa.
Dan aku senang banget, Man, kalau ternyata mama itu gak pernah mengkhianati papa.
Dan ternyata Mama itu gak pernah punya hubungan apa pun sama ayahnya Amira.
Aku senang banget, Man.
Tapi aku gak enak banget sama Mama.
Karena aku udah sempat ngeraguin dia, Man.
Kayaknya nanti harus minta maaf ya sama dia.
Eh, jangan, jangan.
Jangan.
Sampai jumpa.